Jadi bagaimana teman-teman PNS yang saat ini sih jam 8 yang harus sudah berada di kantor sambil menyaksikan Good Morning, kita coba lihat pasti sedang senyum-senyum sendiri.
Besaran tunjangan hari raya untuk aparatur sipil negara atau yang sebelumnya disebut PNS tahun ini akan lebih besar dibanding tahun-tahun sebelumnya.
Itu semua karena ada sejumlah komponen ditambah untuk THR PNS tahun ini.
Lalu apa saja sih komponennya yang ditambah? Kami akan membahasnya dalam kabar gembira THR PNS 2000.
Yang pertama kita coba lihat dulu, ada beberapa hal yang berbeda dibanding dari tahun-tahun sebelumnya, ini yang kita sebut sebagai komponen tambahan.
Yang pertama, THR-nya nanti uang yang sebanyak ini berisi yang pertama gaji pokok, tunjangan kinerja, tunjangan keluarga.
Jadi tentu ada besaran-besaran ini berbeda dengan tahun 2017 yang hanya mencakup gaji pokoknya saja nih, ini
Nah, kalau 2018, nah semuanya langsung Anda hitung-hitung ya kira-kira Anda mendapatkannya berapa.
Kemudian yang membuat berbeda di tahun 2018 ini adalah untuk kenaikan THR PNS ini diumumkan langsung oleh Joko Widodo sebelum bulan Juni alias sebelum bulan Syawal itu datang.
Ini berbeda di tahun lalu. Tahun lalu kan tidak diumumkan langsung oleh Presiden Joko Widodo karena memang ada yang spesial di tahun ini ya untuk Anda yang membuat gembira.
Selanjutnya, THR cair 2 pekan sebelum Lebaran ini sesuai dengan peraturan Kementerian Keuangan.
Itu artinya mulai bulan Mei.
Akhir ini harus sudah mulai oleh pihak-pihak terkait ya, apalagi kan kalau di daerah ini termasuk dalam APBD daerah tersebut masing-masing. Harus mulai dihitung-hitung dan mulai diproses karena bulan akhir atau awal bulan Juni THR-nya ini sudah harus cair semua.
Utamanya untuk PNS, TNI, Polri, dan juga pensiunan.
Ini dia yang bikin berbeda di tahun 2018 karena biasanya pensiunan ini hanya dapat gaji pokoknya saja.
Nah, kalau untuk sekarang ini dapat THR atau ada gaji ke-13 plus THR.
Jadi ini mulai memakmurkan ya para pensiun, mudah-mudahan sih konsisten hingga tahun-tahun ke depannya karena nanti jadi iri ya sama presiden-presiden ataupun warga-warga yang lainnya.
Selanjutnya, kalau misalnya kita simulasikan langsung di sini, kami punya gambarannya.
Sebetulnya besarannya berapa sih, apalagi untuk Anda yang bukan PNS tapi langsung ingin bertanya-tanya.
Kita coba mulai simulasi THR PNS 2018.
Ini yang kami coba hitung-hitung untuk Anda adalah gaji untuk golongan 3A di Direktorat Pajak ya.
Ini kami dapatkan dari sumber Kementerian Keuangan.
Yang paling awal kita coba lihat dulu gaji pokok, kan ada tunjangan kerja dan juga tunjangan keluarga.
Gaji pokoknya kalau kami coba himpun itu sekitar Rp2.456.700 per bulan.
Plus kalau kita coba lihat lagi tunjangan kinerjanya adalah 12.316.500.
Selanjutnya plus tunjangan kerjanya, tunjangan keluarga maksud saya, itu ada gaji pokok untuk istri plus gaji pokok untuk satu anak.
Itu artinya ada Rp122.835 yang didapatkan untuk istri.
Satu istri loh ya, kalau ada dua istri ya tidak dihitung.
Gaji pokok suami ataupun kepala keluarga yaitu sebesar Rp49.134.
Bahkan tunjangan anak ini berlaku untuk 3 orang anak.
Intinya tiga orang anak ini akan menjadi tanggungan sang kepala keluarga sampai usianya 18 tahun.
Nah, kalau kita hitung-hitung tunjangan keluarganya saja sudah 171.969.
Ditambah dengan 14.
Itu artinya nanti akan masuk ke dalam rekening Anda para PNS adalah Rp14.945.169 untuk THR-nya saja.
Belum gaji ke-13 yang menurut peraturan Kementerian Keuangan nantinya akan turun di bulan Juli nanti.
Jadi akan ada double ya yang masuk ke dalam rekening Anda.
Nah, selanjutnya kita langsung bicara nih, kira-kira kapan ya ada gak sih penegasan dari pemerintah?
Soal tunjangan hari raya ini akan turun paling lambat H-14 dibayarkan.
Jadi memang sudah betul-betul ada peraturannya, tinggal Anda tunggu kira-kira nanti di sekitar paling lambat itu awal Juni ya.
Awal Juni itu sudah harus THR-nya masuk ke dalam rekening Anda, THR untuk para ASN plus juga pensiunan.
Sementara untuk Anda para pegawai swasta pasti langsung bertanya-tanya, wah enak banget ya ASN ataupun PNS.
Karena itu juga sudah ada peraturannya, bukan naik sih, tapi paling tidak Permenaker paling lambat ini sudah mengumumkan THR harus diberikan 7 hari sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Jadi paling enggak akhir-akhir Mei sampai awal Juni, tanggal 5 Juni 2018 Anda sudah bisa mendapatkan THR untuk pegawai swasta.
Jadi itu dia ya besaran-besaran yang bisa.
Kita coba hitungkan berdasarkan dengan peraturan Kementerian Keuangan dan juga keputusan dari Presiden Joko Widodo soal THR, PNS atau ASN, TNI dan juga Polri plus pensiunannya.